Untuk yang mau sehat, berolahraga sesuai dengan hobi juga.
Tidak perlu menunggu untuk ikut dalam Olimpiade.
Karena pagi di kawasan Jakarta ini mendadak warna-warni.
Setelah sukses terselenggara di 30 negara untuk ketiga kalinya.
The Color Run ini berlangsung di Indonesia.
Kompak memakai baju putih, lebih dari 12.500 peserta siap sedia di garis start.
Acara dimulai. Semua berlari melewati jalur yang sudah disiapkan.
Mulai dari kawasan parkir Timur Senayan memutari Gelora Bung Karno.
Lanjut ke Jalan Jenderal Sudirman dan kembali ke parkir Timur Senayan.
Baju seolah menjadi kanvas, namun inilah salah satu syarat utama bagi para pelari.
Berbaju putih di garis start dan menjadi berwarna-warni di garis finish.
Acara bertajuk The Color Run ini digelar untuk ketiga kalinya di Indonesia.
Sebagai pembeda dari pelaksana dua ajang serupa.
Sebelumnya, para peserta dimanjakan dengan suasana tropis melalui hadirnya beach lounge bernuansa pantai.
Serta kehadiran para pelari tematik yang menggunakan kostum pahlawan nasional.
Tahun ini memang animonya sangat besar sekali.
Tahun ini ada lebih dari 12.500 peserta dari Color Run by CIMB Niaga.
Dan animonya masyarakat sangat-sangat positif dan energinya kerasa sekali.
Dan kami mengharapkan animo olahraga, animo kebersamaan.
Dan juga sekarang ini dalam rangka 17 Agustusan yang akan dekat.
Kita meluncurkan tema-tema pahlawan dan tema-tema keindonesiaan.
Ajang ini mengajak para peserta untuk lari sepanjang 5 km.
Meski menguras energi, namun semangat dan juga suasana ceria.
Menggantikan rasa lelah para peserta Color Run 2016.
Jelas fun, fun banget, sehat, apalagi buat kita yang family ya, keluarga. Wah.
Wah, luar biasa banget ya, seru-seru.
Bisa tracknya Sudirman Thamrin lebih seru pasti.
Seru banget, ini aku pertama kali ikut ginian, terus rame banget, 13.000 orang, terus wow, it's amazing.
The Color Run adalah ajang lari sekaligus hiburan yang sudah dilakukan di lebih dari 30 negara di seluruh dunia.
Pertama kali diadakan tahun 2012 di Arizona, Amerika Serikat.
Ini diselenggarakan dengan tujuan untuk memberikan dukungan bagi masyarakat agar hidup sehat.
Dini Apriliana, Jakarta.